Kita ke informasi selanjutnya, kita jalan-jalan dulu ke Bandung.
Di mana wajah baru lapangan Gasibu Bandung kini sudah mulai bisa dinikmati.
Dan juga digunakan oleh warga Bandung.
Berbagai fasilitas pun dihadirkan mulai dari sarana untuk berolahraga,
Sarana pendidikan, sampai pertunjukan air mancur menari.
Sebagai hiburan untuk warga yang ada di sana.
Inilah wajah baru lapangan Gasibu Bandung.
Jika sebelumnya salah satu ikon Kota Bandung ini tampak kumuh,
Semrawut dan dipenuhi oleh pedagang kaki lima terlebih ketika akhir pekan.
Kini tidak lagi.
Lapangan Gasibu dipugar menjadi lebih cantik.
Serta ditunjang dengan berbagai fasilitas yang memanjakan warga Bandung.
Biaya yang dikeluarkan untuk revitalisasi lapangan Gasibu pun tidak sedikit.
Yaitu 16,9 miliar dengan anggaran tahun 2015.
Dan 9,5 miliar dengan anggaran tahun
2016. Untuk ruang terbuka publik biasa yang tadi untuk olahraga, pendidikan.
Berkreasi musik dan sebagainya, kemudian juga sejarah ya.
Ya, sesuai dengan salah satu fungsinya yaitu untuk sarana olahraga.
Lintasan lari lapangan Gasibu pun kini lebih rapi dan nyaman.
Nah, ini adalah wajah baru yang cukup mencolok dari lapangan Gasibu.
Ini adalah area jogging track dan ini terbuat dari bahan lapisan sintetis tartan.
Seperti karet. Kalau sebelumnya ini beralaskan seperti tanah merah.
Jadi ketika hujan ini akan becek dan ketika kemarau ini akan berdebu.
Kalau sekarang setelah hujan pun warga Bandung tetap bisa berlari.
Sebuah perpustakaan berdiri di sisi utara.
Perpustakaan ini tidak hanya menyediakan buku manual.
Tapi juga e-book yang bisa dibaca oleh warga secara gratis.
Ada juga dua amfiteater untuk pertunjukan seni yang terletak di sisi utara dan tenggara.
Tidak hanya itu,
Bagian tengah lapangan Gasibu pun ditanami rumput hijau.
Yang juga sekaligus sebagai tempat resapan air ramah lingkungan.
Rapi, ramah lingkungan, terus gak ada asap juga kan, nggak boleh ngerokok.
Terus ya bagus sih, lebih nyaman aja.
Terakhir, sebagai hiburan untuk warga,
Setiap sore dan malam pada hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Akan ada pertunjukan air mancur menari.
Air mancur akan berkoreografi sesuai dengan irama lagu khas Jawa Barat yang diputar.
Semakin cantik dan menarik dengan sorotan cahaya lampu warna-warni.
Ratih Astriani, Bandung.